Nah, untuk membuat stik tahu ini sangat gampang banget karena bahan-bahannya pasti mudah banget kita temukan.
Bahan-bahan yang kita butuhkan adalah tahu gitu ya, tahu tentu saja tahu yang segar ya, nggak ada formalin, nggak ada boraks gitu.
Terus kemudian bawang putih yang sudah kita haluskan atau kita cincang kasar.
Terus kemudian ada tepung maizena, terus ada garam, kemudian lada bubuk atau merica bubuk, kemudian Kaldu. Kaldu.
Dan ini nanti kita pelengkapi, kita pakai apa namanya bubuk perasa gitu ya.
Mau rasa barbecue atau bubuk rasa pedas dan sebagainya. Ada mayones dan juga sambal kalau kurang.
Sesuai selera ya. Nah, caranya seperti apa nih?
Cara buatnya, oke. Saya yang halusin aja ya.
Oke, sambil menghaluskan mungkin kita juga bisa.
Masukkan bumbu-bumbu ini ya.
Saya masukkan bumbunya. Kalau untuk takarannya sebenarnya sesuai selera aja, kurang lebih ya.
Kalau misalnya Anda suka asin bisa lebih ditambahkan garam dan juga kaldunya.
Tadi saya masukkan merica, lalu juga garam. Tapi hati-hati juga nih karena garam dan kaldu kan biasanya dua-duanya asin.
Jangan sampai kebanyakan juga ya. Tuh.
Ini dia, dan juga kaldu secukupnya.
Saya sudah membayangkan crispy-nya seperti apa menemani pagi saya pagi hari ini.
Dan juga tentunya yang bikin lebih gurih lagi itu adalah bawang putihnya ya.
Bawang putihnya ini bisa dihancurkan atau dihaluskan atau bisa juga dipotong-potong seperti ini.
Kembali lagi sesuai selera.
Lalu mungkin saya akan mulai masukkan bawang putihnya ya.
Ini misalnya kalau bapak ibu.
Kalau misalnya penonton di rumah nih punya mesin penghalus.
Atau blender sebenarnya ini bisa di blender sebenarnya.
Jauh lebih gampang.
Tapi ini karena kebetulan saya pengen olahraga.
Jadi kita haluskan pakai sendok saja.
Dikit lagi biar agak lebih gurih.
Biar lebih gurih.
Nah, aroma bawangnya terasa nantinya.
Biar agak lebih liat.
Oh, ini kita haluskan sampai benar-benar halus.
Dan tercampur rata. Boleh.
Atau semuanya juga nggak apa-apa sih sebenarnya itu.
Ini bisa juga nih jadi ide untuk cemilan keluarga di rumah.
Juga anak-anak nih yang lagi sekolah di rumah ya.
Bisa cemilan, ada cemilan sehat yaitu tahu.
Meskipun karena digoreng jadi juga harus dibatasi juga makannya.
Biasanya kadang-kadang kemarin tadi saya ngobrol.
Dengan Alfian, kadang-kadang kalau anak-anak nggak habis makannya, orang tuanya yang ngabisin ya.
Dan ini kan alternatif kalau biasanya kita sediakan makanan yang manis-manis.
Kayak kemarin kan kita bikin roti coklat goreng kan itu manis.
Nah, ini kita pingin bikin yang gurih biar variasi lah intinya gitu.
Nah, ini kalau sudah halus.
Ini sudah halus kebetulan.
Itu kemudian dimasukkan ke dalam plastik.
Oh, ke dalam plastik seperti ini ya.
Nanti hasilnya akan seperti ini.
kalau sudah dimasukkan ke dalam plastik nanti hasilnya akan seperti ini
Gampang banget ya.
Nah, kalau gitu langsung kita goreng sekarang.
Ini kalau misalnya.
Partnya Anissa itu menggoreng.
Kalau misalnya minyaknya sudah panas.
Langsung aja nih kita masukkan bentuknya sesuai selera.
Tapi ini kita bikin stik tahu seperti ini ya.
Aroma bawangnya kerap masih berasa ini saya.
Langsung keluar ya.
Dan beneran tadi gampang banget dibuatnya dan juga memakan waktu yang sangat sedikit ya.
Dan kita goreng ini sampai kuning keemasan ya.
Kuning kecoklatan gitu ya.
Tahu itu sebenarnya salah satu makanan favorit saya.
Tapi kadang-kadang suka agak bingung juga ya untuk mengkreasikannya seperti apa lagi.
Cuman tahu goreng dicocol sama.
Sambal dan juga kecap.
Nah, ini udah jadi ide yang baru nih.
Kita coba pisahkan dulu.
Ini kayaknya sambil menunggu ini matang gitu.
Yang jelas nanti kita akan hadirkan bahan-bahannya apa buat Anda mungkin tadi baru bergabung ya gitu.
Yang jelas jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Good Morning.
ketiga ini rp
nah ini rp
nah rupanya rp
Nah, ini kan masih di proses goreng ya, udah mulai agak kuning kecoklatan.
Jadi yang beberapa udah mulai diangkat gitu.
Saya udah nggak sabar nih mau nyicipin ya, tapi harus nunggu agak dingin dulu.
Dan juga selain itu bisa kita pilih juga sesuai selera ininya ya, bumbunya yang nanti akan menemani.
Benar. Kalau misalnya kita ingin ada aroma seledri, sebenarnya bisa ditambahin seledri juga tadi ya di tahu yang sudah kita haluskan tadi sebenarnya gitu.
Nah, buat Anda yang mungkin baru bergabung dan pengen tahu bahan-bahannya apa sih yang dibutuhkan untuk membuat stik tahu ini.
Kita lihat bareng-bareng nih bahan-bahan yang dibutuhkan, yaitu kita pertama yang namanya butuh tentu saja namanya stik tahu.
Bahannya tentu saja kita butuh tahu.
Tahunya bisa tahu putih atau tahu kuning juga boleh gitu. Asal jangan tahu yang coklat ya.
Karena itu kan sudah digoreng, jadi pasti akan lebih susah menghaluskannya.
Kemudian kita butuh juga tepung maizena, kemudian bawang putih. Bawang putihnya ini bisa dihaluskan atau dicincang kasar.
Kemudian lada dan juga garam, lada bubuk dan juga garam, kemudian kaldu bubuk.
Dan ada juga minyak goreng.
Nah, ini bahan-bahannya. Terus untuk cara membuatnya juga gampang banget.
Semua bahan intinya adalah dicampur, kecuali minyak goreng, karena minyak goreng nanti digunakan untuk menggoreng ya.
Jadi haluskan tahu dulu, kemudian masukkan tepung maizena, kemudian bawang putih yang sudah kita cincang tadi.
Garam, lada, dan juga kaldu bubuk. Kemudian baru kita masukkan ke dalam piping bag atau plastik segitiga.
Kemudian baru kita pencet dan kita goreng di atas penggorengan dengan minyak yang sudah panas.
Goreng sampai agak kering, kemudian angkat dan sajikan.
Nah, gitu caranya. Ini sudah kering, dikasih bumbu ya.
Ini bumbunya Ya, dikasih bumbu di atasnya ya.
Ini bumbu barbecue. Barbecue juga salah satu favorit saya.
Ini adalah hari keberuntungan saya nih kayaknya ya.
Menikmati tahu dan juga bumbu barbecue yang emang seneng banget.
Kebetulan karena saya hari ini sedang berpuasa, jadi mungkin Anissa aja yang akan memberikan testimoni masakan kita di hari ini.
Ini bisa jadi inspirasi untuk berbuka juga ya.
Nanti mungkin saya mau buat di rumah buat buka puasa.
Sambil nunggu maghrib kita makan ini.
Oh, enggak juga ya?
Jangan sampai ya ngabuburitnya pakai stik tahu.
Saya matikan dulu.
Oke, silahkan diicipin.
Mungkin yang sini yang mulai dingin ya, sudah mulai agak dingin.
Coel pakai Mayo dan juga sambal. Mayonnaise.
Enak banget ya.
Karena ini crispy di luar, namun lembut di dalam.
Nah, itu dia ya One Minute Tips kita pada pagi hari ini.
Mudah-mudahan memberikan inspirasi untuk Anda di rumah.
Bisa nyemil bareng keluarga.
Dan biasanya kalau misalnya nyemil itu paling cocok kalau sambil nonton ya.
Dengerin musik.
sambil bersantai ya